Aku hanya ingin tidur.
Aku hanya mimpi buruk.
Atau sejak kamu kenal dengan jandang atau diri ini?
Sejak kapan kamu kenal sama dia?
Jadi Farida ini?
Farida ini putriku.
Senang bertemu sama kamu, Mariama.
Aku harus pulang.
Kenapa aku jadi memikirkan dia?
Hanya satu kali tembak.
Kita pergi berburu besok.
Tapi ibu juragan bilang.
Katanya Den Mardian besok mau ke kampung seberang.
Mau ke rumah Pak Rahman.
Katanya mau lamaran.
Itu urusan orang tua.
Aku terima beres.
Kamu gak usah ikut memikirkan itu.
Itu bukan urusan kamu.
Lebih baik kamu persiapkan orang-orang.
Supaya kita bisa pergi berburu besok.
Berburu ke mana, Den?
Seharusnya aku yang tanya kamu.
Kamu yang seharusnya lebih tahu.
Di mana binatang buruan yang ada di sini.
Kalau hutan yang banyak binatang buruan.
Ya hutan larangan, Den.
Tapi jangan, Den.
Banyak harimau, Den.
Justru itu yang aku suka.
Aku sangat suka sekali dengan kulit harimau.
Harimau itu mahal.
Ini bukan harimau biasa, Den.
Kamu percaya dengan tahayul?
Dasar orang primitif.
Wah, Bara, Aji, banyak sekali makanannya.
Ini adalah penyambutan dariku atas kemenangan kalian.
Silahkan kalian nikmati semua hidangan ini.
sampai jumpa lagi den
Jangan sungkan-sungkan ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Atau nanti kamu kena kutuk.
Di mana? Di mana? Di mana penjahat itu? Di mana?
Eh, Mardian. Eh, gimana? Di mana?
Kamu bermimpi, Mardian?
Aku mimpi buruk.
Mungkin kamu ini kelelahan. Biar ibu buatkan susu panas ya, Nak.
Aku hanya ingin tidur.
aku hanya mimpi buruk
Badrika tidak tahu aku pergi.
Aku tidak sudi.
Lagi pula, siapa suruh kamu kabur? Hah?
Ayo terus tongkat saktiku.
Hajar Arimbi supaya dia tidak nakal lagi.
Apakah kamu masih mau kabur?
Kalau kamu masih mau kabur.
Tongkat saktiku tidak akan segan-segan mematahkan kakimu.
Bukan begitu, Tongkat Sakti?
Pak UU ya.
Kenapa cinta datang di saat yang salah?
Aku jatuh cinta pada Sembara.
Di saat aku akan dijodohkan dengan Mardian.